Belasan wanita pekerja malam yang sedang berada di warung remang-remang terjaring razia.
Petugas gabungan di Cianjur.
Selain mengamankan belasan wanita pekerja malam,
Petugas juga mengamankan puluhan minuman keras berbagai merek dari warung penjual miras.
Petugas gabungan Polsek Pacet, Polisi Pamong Praja, dan Dinas Sosial Kecamatan Pacet, Cianjur, Jawa Barat.
Minggu malam merazia sejumlah warung remang-remang dan penjual minuman keras.
Para penjual minuman keras tak berkutik saat petugas menggeledah warung yang berkedok toko penjual jamu.
Selain mengamankan puluhan botol miras,
Petugas juga mengamankan belasan wanita yang diduga PSK yang sering mangkal pada malam hari.
Hasil tadi kita mengamankan perempuan 12 orang.
Yang diindikasikan ya keliaran malam.
Kemudian untuk miras, OT-nya.
12 untuk intisari.
21 oplosan 9.
Yaitu wilayah Puncak Ciloto.
Razia ini merupakan rangkaian operasi cipta kondisi.
Untuk menekan peredaran narkoba, minuman keras, serta penyakit masyarakat lainnya.
Razia ini rencananya akan terus dilakukan hingga menjelang bulan Ramadan tiba.
Gani Aris, Cianjur.